Selamat malam, assalamualaikum Pak Indra.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Pak Lulung, bisa Anda ceritakan apa sebenarnya komunitas Sukahaji Lulung ini?
Apa tujuannya yang ketika itu dibentuk dan nanti peran atau kiprahnya akan seperti apa sih, Pak Lulung?
Iya, terima kasih Pak Indra. Ini kan bermula dari keinginan dan semangat serta inisiatif teman-teman muda.
Yang mengenal saya, terus mereka bertemu dengan saya.
Mereka sudah membentuk jargon namanya Suka Haji Lulung.
Suka Haji Lulung ini pengertiannya atau artinya adalah suara kami Haji Lulung.
Oleh karenanya mereka ingin sekali membantu saya dalam mengimplementasikan pokok-pokok pikiran saya.
Kemudian dia juga ingin membantu mensosialisasikan nama saya.
Ke masyarakat luas.
Ada beberapa pihak yang menyebut bahwa komunitas Sukahaji Lulung ini.
Atau nantinya relawan Haji Lulung, Suka Haji Lulung ini terinspirasi oleh teman Ahok begitu, Pak Lulung?
Enggak, kami sebelumnya sudah punya jargon ini sejak 2004, namanya dulu halus, Haji Lulung untuk semua.
Jadi apa kepentingan-kepentingan untuk menjelang proses.
Pileg, pilkada ini memang semua politisi membuat jargon-jargon.
Tidak lagi mencontoh atau terinspirasi orang lain.
Sebenarnya saya udah punya kemarin, namanya itu adalah Pemuda Pilkada 2017.
Karena kemudian ada orang menggunakan pemuda-pemudi.
Akhirnya kami ganti nama dengan Suka Haji Lulung.